Usai beredar viral CCTV penodongan dengan celurit di Jalan Dewi Sartika,
Pancoran Mas Depok. Polisi menangkap 7 orang terkait peristiwa tersebut.
Pemeriksaan intensif masih dilakukan untuk menemukan pelaku utama yang terekam kamera pemantau.
Aksi ketujuh pelaku perampokan di kawasan Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat ini telah terungkap.
Para pelaku dan sejumlah senjata tajam jenis celurit diamankan Satuan Resmob Polresta Depok.
Ironisnya, ketujuh pelaku merupakan anak di bawah umur.
Salah seorang pelaku mengaku mereka merupakan anggota geng Ngaterman.
Kapolresta Depok mengatakan, ketujuh orang tersebut diamankan di sebuah rumah saat sedang berpesta minuman keras Rabu malam.
Waktu kita grebek itu, mereka sedang pesta miras di situ ya.
Kita temukan juga BB mirasnya, mereka juga baru saja berkumpul di situ.
Memang sedang kita lakukan pemantauan dan waktu itu kita temukan ada 7 orang.
Itu yang kita duga kuat sebagai pelaku.
Hingga kini polisi masih meminta keterangan lebih lanjut dari ketujuh pelaku untuk mendalami peran masing-masing dan menemukan otak di balik penodongan disertai penganiayaan tersebut.
Fami Febrian, Depok.